Saudara, di bagian ini kami akan ajak Anda untuk melihat bagaimana pelaksanaan arus mudik Lebaran 2000.
Yang pertama, kita akan lihat, saudara, di jalur selatan Nagreg, Jawa Barat, siang menuju sore hari ini ramai. Kendaraan yang melintas hanya bisa melaju di kecepatan 30 sampai 40 km per jam.
Diprediksi akan ada lebih dari 100.000 kendaraan melewati jalur Nagreg dari arah Bandung menuju Garut.
Mengurai kepadatan, polisi melakukan sistem buka tutup jalan dari Simpang Cikaledong sampai ke Pasar Limbangan.
Sementara itu sejumlah polisi dan warga membantu mobil pemudik yang tak kuat menanjak di Tanjakan Tenjo Ayu, Kecamatan Cicurug, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, Saudara. Yuk, sip. Tuh, dua, tiga. Terus, Bang.
Sejumlah mobil yang tak kuat menanjak berhenti di tengah tanjakan.
Jalur alternatif mudik di kawasan Tenjoayu.
Sejumlah polisi membantu dengan menahan ataupun mendorong mobil yang tak kuat menanjak.
Sebagian mobil yang tak kuat menanjak harus mundur kembali untuk menjajal tanjakan yang kemiringannya cukup terjal.
Untuk menghindari kecelakaan, polisi mengatur antrean kendaraan untuk menaikkan satu persatu mobil melewati tanjakan.
Menghimbau kepada pengguna.
Pengguna jalan yang akan melalui jalur alternatif ini, ya, untuk kendaraan yang memiliki kondisi yang prima.
Kami sarankan di atas 1000 cc untuk cc-nya dan di
Disarankan untuk kendaraan beban karena mengingat tanjakan ini kita lihat sekitar.
Ya.
Sabtu dan Minggu kemarin, kondisi arus lalu lintas di Simpang Pemuda Kota Cirebon, Jawa Barat terpantau masih padat.
Simpang pertemuan empat arah ini masih dipadati kendaraan dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah.
Kepadatan didominasi kendaraan roda 2 yang berplat luar daerah.
Sebagian besar mereka pulang kampung bersama keluarga.
Tak sedikit pemudik motor ikut membawa anak-anak dan balita serta memenuhi bagian belakang motor dengan barang bawaan.
Bila dibanding dengan Sabtu dan Minggu kemarin, kepadatan lalu lintas hari ini berkurang.
Sehingga rekayasa arus lalu lintas juga sudah tidak diberlakukan.
Arus mudik di gerbang tol Cikampek Utama pada Senin siang, saudara, terpantau lengang karena puncak arus mudik telah terjadi pada hari Sabtu lalu.
Dengan lancarnya arus lalu lintas, Korlantas Polri menghentikan sistem satu arah.
Sistem lawan arah maksud kami atau kontraflow dari kilometer 47 hingga kilometer 70.
Sebelumnya, rekayasa kontraflow sempat dibuka, tutup sementara ketika evakuasi kecelakaan lalu lintas di kilometer 58 berlangsung.
Moda transportasi kereta api Stasiun Bandung hari ini ramai.
Sebanyak 14.470 pemudik akan berangkat dari stasiun Daop 2 Bandung ke kampung halaman masing-masing.
Jumlah ini masih bisa bertambah karena penjualan tiket masih dibuka.
Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Yogyakarta jadi tujuan keberangkatan terbanyak pemudik dari Bandung.
Kita akan pantau situasi terkini arus mudik 2 hari jelang Lebaran.
Ada jurnalis Kompas TV, Trixie Valencia dari gerbang tol Cikampek Utama, dan juga ada Vida Alatas dari Stasiun Bandung, Jawa Barat.
Triksi Valencia terlebih dahulu dari Cikatama.
Triksi, bagaimana arus lalu lintas pada sore hari ini di sana?
Ya Ibrahim, di tempat kami melaporkan atau di gerbang tol Cikampek Utama masih terpantau lengang, ramai lancar.
Kendaraan yang melaju bisa berjalan ataupun juga melaju dengan kecepatan normal.
Sehingga memang kalau kita pantau di gerbang tol Cikampek Utama belum ada antrian maupun juga hambatan yang terjadi.
Menuju gerbang tol Cikampek Utama maupun juga selepas.
Dari pantauan terlihat sudah normal lalu lintasnya, sehingga diskresi kepolisian ini.
Memberhentikan terkait dengan rekayasa lalu lintas kontraflow dari KM 47 sampai dengan KM 70.
Atau di tempat kami melaporkan saat ini di gerbang tol Cikampek Utama.
Akan tapi terkait dengan rekayasa lalu lintas one way atau satu arah dari KM 72 sampai 414 gerbang tol Kalikangkung.
Masih diberlakukan sampai saat ini, Ibrahim dan juga saudara.
Sekalipun sebenarnya kalau kita melihat puncak arus mudik dikatakan oleh Kabag Ops Korlantas Polri.
Kombes Edi Junaedi bahwa sebenarnya sudah terjadi pada hari Sabtu.
Mengingat juga kalau kita melihat data 2 hari terakhir dari hari Minggu sampai dengan hari ini,
Pukul 4.22 ataupun juga menuju 4.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Memang terjadi penurunan volume kendaraan yang melintas.
Lalu kita melihat Ibrahim dan juga saudara.
Dari data di gerbang tol Cikampek Utama.
Sampai dengan saat ini atau pukul 4 menuju pukul 4 sore.
Setidaknya ada 41.229 kendaraan yang telah melintas melalui gerbang tol Cikampek Utama.
Akan tapi kalau misalnya kita lihat perbandingannya.
Dengan hari yang sama atau dengan hari kemarin di jam yang sama mengalami penurunan sekitar 10.000 kendaraan.
Meski demikian, Ibrahim dan juga saudara, terkait dengan pantauan masih diberlakukan.
Terkait juga dengan imbauan kepada masyarakat untuk berhati-hati dalam melakukan perjalanan jarak jauh.
Ataupun juga pulang ke kampung halamannya untuk terus-menerus diingatkan kembali.
Terkait dengan kesehatan, kondisi kendaraan maupun juga kondisi atau stamina dari pemudik.
Baik, dari ruas tol Cikampek Utama, Triksi Valencia, kita bergeser langsung menuju Bandung, Jawa Barat.
Peningkatan penumpang di sana 14.000 pengguna kereta api ada hadir berangkat hari ini dari Bandung.
Bagaimana antisipasi agar tidak membludak?
Betul Ibrahim, 14.470 penumpang dan itu pun diprediksi dapat bertambah.
Yang akan mudik melalui stasiun-stasiun di Daop 2 Bandung hari ini.
Namun Ibrahim, kalau kita berbicara mengenai jumlah pergerakan pemudik yang menggunakan moda transportasi.
Kereta api dari Daop 2 terhitung sejak Hamin 10 Lebaran atau tanggal 31 Maret hingga hari ini.
Hamin 2, ini sudah ada kurang lebih 103 pemudik dari Daop 2 yang bergerak menuju ke lokasi-lokasi.
Atau kampung halaman mereka.
Dan kalau ditanya mengenai sudah berapa persenkah penjualan tiket kereta api di masa mudik.
Pada Daop 2 Bandung ini.
Ibrahim, sejak H-10 hingga H-1 esok hari mendatang.
Ini sudah ada 124.318 tiket atau keberangkatan dari Daob 2 yang terjual.
Ini adalah 83% dari total 149.488 tiket yang tersedia.
Keberangkatan-keberangkatan kereta dari Daop 2 ini ke arah Jakarta dan juga ke arah timur, Ibrahim.
Seperti ke arah Yogyakarta, Jawa Tengah.
Dan betul Ibrahim, kalau ditanyakan destinasi favorit para pengguna kereta api dari Daop 2 untuk mudik.
Ini adalah tiga wilayah yang sebelumnya disebutkan.
Yakni Yogyakarta, Jawa Tengah, dan juga Jawa Timur.
Karena ini terbukti dari penjualan tiket kereta api ke arah tiga wilayah tersebut.
Yang sejak tanggal 6 kemarin atau Hamin 4.
Ini untuk kereta api-kereta api ke arah timur.
9 April ini sudah habis terjual.
Dan kereta api-kereta api tersebut ini adalah kereta api Lodaya.
Lalu juga kereta api Malabar.
Dan kereta api relasi Bandung dan juga Solo.
Baik itu kereta api Argo Wilis.
Maupun kereta api Turangga, Ibrahim.
Fida Alatas untuk laporan Anda langsung dari Stasiun Bandung.